Arus balik Lebaran dari Pulau Sumatera menuju Banten yang melalui Pelabuhan Merak terpantau sudah mulai ramai sejak Sabtu sore.
Diperkirakan jumlah penumpang akan terus meningkat sampai dengan hari Minggu malam.
Kepadatan penumpang pada arus balik Lebaran melalui Pelabuhan Merak terlihat di jalur pemudik pejalan kaki, Saudara.
Sejak sore hari kemarin, jumlah penumpang yang turun dari kapal terus mengalami peningkatan.
Dan selain di jalur pejalan kaki, kepadatan juga terlihat di jalur kendaraan roda 4.
Sementara itu, untuk mengantisipasi kemacetan.
Polda Banten akan membagi dua jalur kendaraan.
Untuk kendaraan roda 2 dari Pelabuhan Pelindo B, Ciwandan akan diarahkan ke jalur Lingkar Selatan.
Sementara untuk kendaraan roda 4 akan diarahkan ke Jalan Cikuasa Atas.
Adalah terkait mengenai antisipasi arus balik mudik yang ada di wilayah hukum Polda Banten saja.
Arus kendaraan dari ruas tol Trans Sumatera yang akan memasuki Pelabuhan Bakauheni Lampung mulai mengular, Saudara.
Terpantau melalui visual udara, tampak kendaraan tanpa henti berdatangan di area tol gate.
Kondisi yang sama pun terjadi di sejumlah kantong parkir di dermaga, terdapat penumpukan kendaraan mobil pribadi.
Total pemudik yang menyeberang pada Sabtu kemarin terdiri dari 7.000 penumpang pejalan kaki dan 54.124 penumpang dalam kendaraan.
Angka ini menunjukkan lonjakan yang signifikan dibandingkan hari-hari biasa.